Sejumlah anggota DPR RI akan mendapatkan suntik vaksin Nusantara.
Yang digagas oleh mantan Menteri Kesehatan Terawan Putranto.
Penyuntikan akan dilakukan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Jakarta.
Diberitakan CNBCindonesia.com, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI, Melki Lakalena
Mengaku akan menjadi salah satu relawan yang disuntik vaksin Nusantara.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Ketua Komisi 9 dari fraksi PDIP, Charles Honoris.
Menyatakan komisinya tidak pernah menyepakati penyuntikan vaksin Nusantara secara kolektif.
Dikutip dari cnnindonesia.com, menurut Charles, penyuntikan vaksin Nusantara
Yang diikuti sejumlah pemimpin dan anggota Komisi 9 pada hari ini dilakukan secara pribadi.
Sementara itu, Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan Penny Lukito mengklaim.
Tahapan riset dan pengembangan vaksin Nusantara belum memenuhi sejumlah standar yang ditetapkan BPOM.
Ia menyebut pengembangan vaksin dengan metode dendritik masih jauh dari standar yang diharapkan.
Vaksin Nusantara dinilai belum memenuhi indikator proof concept.
Practices atau cara produksi obat yang baik. Berbagai aspek.
di kepala badan pengawas obat dan makanan teni lukito menyebut
Hingga saat ini, BPOM pun belum mengeluarkan izin pelaksanaan uji klinik fase kedua vaksin Nusantara.
Sebelumnya dalam video berdurasi 9 detik yang sudah dikonfirmasi,
Tampak Dewan Pembina Partai Golkar Aburizal Bakrie menunjukkan sebuah plastik transparan.
Ia menyatakan telah disuntik vaksin Nusantara.
Tim Liputan CNN Indonesia.